Pemirsa masih bersama kami di Good Morning.
Memasuki masa libur Natal dan juga Tahun Baru.
Jumlah kendaraan menuju objek wisata di berbagai tempat meningkat tajam.
Ya, pastinya mereka berbondong-bondong ya untuk pergi berlibur.
Besarnya animo masyarakat mengisi waktu libur dengan berwisata.
Menjadi salah satu penyebab terjadi kepadatan.
Diprediksi kemacetan lalu lintas akan terjadi pada Senin pagi.
Yang merupakan hari terakhir cuti bersama.
Kondisi jalur lalu lintas menuju obyek wisata pantai.
Di beberapa lokasi yang ada di Banten mengalami kemacetan.
Kemacetan panjang terjadi di kota Cilegon arah Anyer.
Ratusan kendaraan memadati jalur Lingkar Selatan hingga di jalur Sirih Anyer.
Rata-rata para pengunjung harus menempuh waktu lebih dari 2 jam.
Dalam kemacetan menuju pintu masuk objek wisata itu.
Sementara itu, arus lalu lintas menuju kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat.
Kembali macet parah.
Pagi tadi, ribuan kendaraan wisata dari arah Jakarta.
Hingga membuat antrean panjang di gerbang tol.
Bahkan ekor kepadatan mencapai kilometer 39 Jagorawi.
Selain itu, macet mengular juga terpantau di Simpang Gadog, Megamendung, dan Cisarua.
Sedangkan untuk mengantisipasi lonjakan arus wisata tahun baru,
Polisi mulai menyebar pamflet penutupan arus ke puncak pada pergantian tahun nanti.
Sedangkan situasi arus lalu lintas di ruas jalan tol Cipularang terpantau ramai.

Arah Jakarta menuju Bandung masih padat saat mendekati kilometer 80.
Di kawasan Jatiluhur, Purwakarta.
Libur di hari Natal nampaknya masih dimanfaatkan untuk bepergian.
Ke sejumlah lokasi wisata di sekitar kota Bandung dan Purwakarta.
Kendaraan dari arah Jakarta menuju Bandung didominasi mobil-mobil pribadi.
Sementara itu, arus lalu lintas di kawasan wisata Lembang, Kabupaten Bandung Barat macet panjang.
Kemacetan terjadi di ruas jalur protokol Bandung.
Bahkan di sejumlah jalur yang menjadi alternatif bagi wisatawan juga terpantau padat.
Petugas kepolisian pun mengurai kemacetan dengan sistem buka tutup jalur.